Itu Mas Suha ke mana?
Kok Mas Suha jam segini belum cuci baju?
Katanya sih nggak enak badan.
Eh, ngapain?
Kenapa, Ceng? Udah kayak rumah sakit aja pakai dibesuk.
Lagian menantunya teh saya, bukan kamu.
Harusnya saya yang peduli.
Bentar lagi juga sembuh.
Kamu senang ya? Mas Suha sakit.
Sobri jalan dulu ya, Pak.
Sebentar lagi Tuti datang.
Kamu tidak boleh pergi.
Ya kan Tuti mau ngaji sama bapak.
Gak ada urusan sama Sobri.
Dia mau belajar ngaji.
Dia tahu kamu teh anak ustadz.
Makanya dia pengen pintar ngaji.
Tuti itu anak baik. Kamu harus menghargai.
Apalagi dia suka sama kamu.
Ya Sobri gak suka sama Tuti.
Lebih baik dicintai daripada mencintai.
Kalau kamu sama Tuti, dia akan melayani kamu.
Kalau kamu sama Dede, kamu akan melayani dia.
Bapak teh pengen kamu nikah sama Tuti.
Itu sama aja Bapak masak Sobri.
Dalam agama hukum paksa apa?
Kamu teh seperti orang yang ngerti agama.
Kalau kamu menolak Tuti, berarti kamu menyakiti hatinya.
Mau kamu dibegitukan orang?
Akang berangkat dulu ya.
Mulai besok, Akang aja yang nyuci pakaiannya.
Mak, kok emak nyapu?
Biarin emak mau olahraga.
Kan tadi Dede udah bersihin.
Yaudah, Dede ke pasar dulu ya, Mak.
Mak, Dede mau ke mana?
Mau ke pasar.
Oh, mau ke pasar, Dede.
Di dalam ada cemilan.
Kopi kamu beda, Kum.
Padahal udah saya isi pol.
Masa tinggal satu kotak?
Kamu coba cek ke bengkel.
Motornya kamu bawa ke bengkel.
Nanti di sana kamu ketemu sama orang bengkel.
Terus kamu tanya sama orang bengkel itu.
Motor kamu bensinnya kenapa cepat habis?
Nanti dia periksa.
Ke bengkel motor kan?
Udah, nggak ada yang ditanya lagi.
Terima kasih, Mak.
Kalau tiap hari rame begini.
Kalian udah masak?
Ntar aja, Mak.
Makan cemilan di sini aja udah kenyang, Mak.
Dari pertama kali emak pindah aja kita main ya.
Kalau nggak ada cemilan.
Kalian masih mau

Laper saya, Kum.
atur ga lu computerck apa koynya
Kamu Dimakan, Doi.
wei makasih loh ditok
Enak jadi.
laper saya kum kalau nyum masakan kamu
nyum makan doi
gak mau aku

Kum, kum.
Kapan-kapan kita piknik ke kebun rayanya.
Kang Dadang sama Aceng juga diajak, Kum.
Dadang mah ngeliat kita bertiga pergi juga dia pasti nyusul.
Ya udah kamu makan.
Nanti dibawakan buat Jenipernya.
Makasih, Kum. Disiapkan ya.
Itu Mas Suha ke mana?
Kok Mas Suha jam segini belum cuci baju?
Katanya sih nggak enak badan.
Udah kayak rumah sakit aja.
Lagian menantunya teh saya, bukan kamu.
Harusnya saya yang peduli.
Bentar lagi juga sembuh.
Kamu senang ya?
Biar kamu bebas.
Foto itu selalu Mama simpen di dalam dompet Mama.
Sampai suatu hari kamu diambil paksa sama nenek kakek kamu.
Hancur banget mama rasanya tuh.
Tapi waktu pertama kali aku datang ke sini.
Kayak cuma gak ketemu sama aku berapa bulan gitu, Mams.
Yang ada di bayangan mama selama ini adalah entut yang ada di foto itu.
Tiba-tiba kamu muncul di hadapan mama.
Mama tuh ngerasa kayaknya kok ini bukan Entut.
Sampai kalau misalnya mama inget Entut.
Bahkan kalau mama mimpi entut sekalipun.
Yang ada di bayangan mama itu adalah entut yang ada di foto itu.
Sampai detik ini Mama masih belum bisa percaya kalau itu adalah kamu.
Setiap kali mama mau peluk kamu.
Mama tuh merasa bersalah sekali sama Entut yang ada di foto itu.
Tiap hari.
Mama masuk ke kamar.
Ini tuh.